Abang mau punya motor baru?
Ya iyalah, siapa juga nggak mau punya motor baru.
Ke Tati, Tati kan istrinya abang.
Tati jadi diomelin emak.
Tati nggak bilang, emak lihat sendiri brosurnya.
Ya udah, ntar kalau ketemu emak lagi, bilang itu baru rencana.
Abang bilang aja sendiri, ntar juga emak ke sini.
Kenapa lo dateng-dateng nyengir?
Gue udah tahu alamat restoran Kepiting Merah.
Ya udah kalau gitu lo survei kita sono.
Lah, kalau lu ntar lagi ngajak si Ani di jalan lu nyasar, emang lu kagak malu?
Ya udah gue ke sana.
Ntar aja semangat amat, besok pagi aja, sekarang pijitin gua dulu.
Jadi makan di restorannya.
Kalau pura-pura batuknya sudah selesai.
Mumpung hari ini hari Sabtu, hari libur.
Sekarang memang hari Sabtu.
Tapi tanggalnya tua.
Abang mau punya motor baru?
Ya iyalah, siapa juga nggak mau punya motor baru.
Ke Tati, Tati kan istrinya abang.
Tati jadi diomelin emak gara-gara abang mau beli motor tapi nggak bilang-bilang sama Tati.
Tati nggak bilang, emak lihat sendiri brosurnya.
Ya udah, ntar kalau ketemu emak lagi, bilang itu baru rencana.
Abang bilang aja sendiri, ntar juga emak ke sini.

emang bilang emaknya udah kebanyakan emaknya udah kebanyakan

emang bilang emaknya udah kebanyakan emaknya udah kebanyakan
emang bilang emaknya udah kebanyakan emaknya udah kebanyakan

emang bilang emaknya udah kebanyakan emaknya udah kebanyakan
Neng Ani lagi nunggu siapa?
Eh, nya. Lagi nunggu Aminnya.
Mau minta anterin paket.
Minta.
Si Udin aja, dia bisa kok.
Ih, gak usah nyak, makasih.
Lu sih ngunyah aja lama banget.
Kalau ke Muara Karang itu ke arah mana ya?
Buset, masih jauh, Mas.
Tapi masalah arah ke sono no.
Mendingan Mas putar di depan sono.
Masih jauh ya?
Bukan masih jauh lagi, masih jauh banget.
Yaudah, makasih, Mas.
Abang emang pengen banget punya motor baru. Ya tapi kagak sekarang, tantaran.
Itu juga kalau punya duit.
Terus ini brosur dari mana?
Tadi lagi jalan dibagi sama SPG.
Lu apaan sih? Udah, jalan dulu.
Makan di restorannya.
Nanti aja kalau bapak udah gajian.
Sekarang ibu masak aja seafoodnya itu ya.
Bunga, masakan ibu lebih enak daripada masakan restoran.
Tapi Bunga maunya makan di restoran.
Oh ya udah, ibu masak aja seafoodnya ya.
Nanti kita berdua yang makan.
Bunga, roti tawar aja.
Aduh ya Allah, ya Allah.
Eh, Bang Udin.
Sedang nunggu siapa?
Ke parkiran dulu, Ani.
Kalau tukang tambal ban di mana ya?
Di ujung sana.
Agak jauh sih.
Makasih ya, Bang.
Gak ke mana mana kok, Teh.
Kok ditelepon gak aktif lagi?
Baterainya lowbat, bocor.
HP-nya suka mati sendiri.
Kok nggak beli lagi?
Mau beli HP yang baru.
Tapi nanti kalau udah gajian.
Emangnya kamu udah kerja?
Terus gajian dari mana?
Nanti kalau udah kerja.
Nih, anterin paket.
Sampai jumpa.